Tanpa bukti, anak gembel seperti kamu bisa dipercaya apa?
Keterlaluan ya, Pak ya. Waktu pertama kali saya ngeliat
Punya ayah sebaik Bapak. Tapi ternyata saya salah.
Bapak itu pengecut. Bapak bunuh ayah saya, tapi Bapak nggak berani tanggung jawab dan ngaku.
Amira kebiasaan bikin nasi goreng buat ayah setiap pagi.
Amira lupa, Bu.
Ya udahlah, Amira.
Biar ibu aja yang rapiin. Enggak, Bu, biar Amira aja. Amira.
Biar ibu aja, Amira.
Biar Amira aja yang beresin ini buat Ayah.
amira sendiri yang buat ayah
Mira.
Aja bersihin Amira.
Udah dong, Bu.
Kita semua kangen sama ayah kamu, Mira.
Mendingan sekarang kita ke makam ayah aja yuk, Bu.
Ibu nggak sanggup ke makam ayah kamu.
Setiap kali ibu melihat makam ayah kamu.
Ibu semakin yakin kalau ayah kamu gak akan mungkin balik lagi, Amira.
Ayah kamu sudah meninggal.
Boleh kan Ibu berharap? Besok.
Lusa atau kapan pun.
Ayah kamu mengetuk pintu.
Ketemu dengan kita.
Boleh kan kita berharap?
Amira juga berharap yang sama, Bu.
Amira pengen banget ayah balik lagi ke tengah-tengah kita.
Tapi ayah udah meninggal, Bu.
Ayah udah nggak ada.
ya udah kalau memang ibu nggak mau ke mahkamah
Biar Amira sendiri yang ke makam ayah.
Kau pembunuh ayah saya.
Kau pembunuh ayah saya!
Saya harus tetap memberi peringatan pada anak itu.
Biar bagaimanapun anak itu sudah tahu kalau saya menyuruh membunuh Ihsan.
Saya harus berjaga-jaga.
ayah juga akan menangkap ayah
Kebetulan sekali.
Aku.
dan saya juga akan menangkap ayah
Aku
ayah juga akan menangkap ayah
ayah juga akan menangkap ayah
Aku
Ngapain Bapak ke sini?
Bapak nggak cukup udah bunuh ayah saya.
Bapak mau bunuh saya juga, Pak.
Bunuh aja saya kalau Bapak mau.
Bunuh aja saya, Pak. Oh, tenang saja.
Saya bisa dan sanggup melakukan hal itu.
Kalau kamu masih berani mengungkit masalah.
Saya yang sudah menyuruh orang untuk membunuh ayah kamu.
Jadi benar kan Bapak yang udah bunuh ayah saya?
Jadi benar kan Bapak yang udah bunuh ayah saya?
Benar atau tidak benar?
Kamu memang punya bukti.
Kamu bisa melakukan apa?
Mau melaporkan kepada polisi?
Anak gembel seperti kamu.
Bapak benar-benar keterlaluan ya, Pak ya.
Waktu pertama kali saya ngeliat Bapak.
Saya kira anak Bapak beruntung banget punya ayah sebaik Bapak.
Tapi ternyata saya salah.
Bapak bunuh ayah saya.
Tapi Bapak nggak berani tanggung jawab.
Dan ngakuin semua itu.
Saya peringatkan sekali lagi.
Jangan pernah macam-macam sama orang seperti saya.
Aku.
karena saya masih ada
menyenyapkan anak anak saya
dalam kemadahan sama moi
Astagfirullahaladzim.
Tenang.
Gadis ingusan itu tidak mungkin bisa melakukan apa-apa.
Meskipun dia tahu saya yang membunuh ayah.
Ternyata benar berita di koran ini.
Iksan, sekarang kamu sudah meninggal.
Bapak siapa ya?
Saya sahabat baiknya Iksan.
Kamu sendiri siapa?
Makasih banyak ya, Pak.
Bapak udah mau datang ke sini untuk doain ayah saya.
Makasih ya, Pak ya.
Jadi gadis ini anaknya Prabu.
Udah, cukup, cukup. Nggak usah cium-cium. Kenapa, Pak?
kenapa bapak tiba tiba marah seperti itu
bukan urusan kamu
Urusan kamu.
Siapa sih orang itu sebenarnya?
Kok sikapnya jadi aneh banget?